Jadi saya harus menunggu dulu.
Mudah-mudahan busnya datang tidak lewat dari

langsung saja kita ke monas

Sampai Monas.
nah kita sudah sampai monas

Baru mulai perjalanan aja kita udah disambut dengan kemacetan.
Kalau kayak gini ceritanya, Pak, kapan nyampenya?

Untung saja macetnya tidak terlalu lama.
Arus lalu lintas pun kembali lancar.
ini sudah terkunci
ini sudah terkunci
Hari ini tampak tidak seperti biasanya, karena pada biasanya di jalan ini sampai di ujung jalan sana itu perempatan menuju arah Kuningan itu macet total.
Tapi hari ini tampak lancar-lancar saja. Semoga seterusnya seperti ini ya.
Berdasarkan data tersebut, saya mau menanyakan langsung kepada petugas Transjakarta.
Udah tahu lihat di TV. Oke, setelah dihapuskan dari minggu lalu, gimana? Kira-kira ada lonjakan penumpang bus Transjakarta?
Untuk Ragunan Monas? Untuk lonjakan penumpang itu yang saya rasakan tuh masih sama aja.
Untuk putaran pagi sama sore berangkat atau pulang kerja itu masih biasa aja, ramai kayak biasa aja.
Saat ini saya telah memasuki jalur yang dulunya adalah jalur 3 in 1.
Dan saat ini tampaknya lalu lintas lancar, bisa dibilang sangat lancar malah.
Sehingga kecepatannya bisa mencapai hingga
40 hingga 50 km per jam.
Tidak seperti biasanya, memang karena di sini cukup macet ya.
Tapi sekarang lancar.
Sekarang saya sudah memasuki kawasan Bundaran Hotel Indonesia.
Dan area ini adalah area kawasan
Meskipun Triwulan sudah dihapuskan, namun dari pantauan saya arus lalu lintas masih terpantau ramai lancar.
Tidak terlalu padat seperti yang diprediksi orang.
Semakin mendekati Bundaran HI, semakin padat merayap.
Dan bahkan hanya bisa ditempuh dengan 20 hingga 3 hingga 30 km per jam saja.
Usai melewati Bundaran Hotel Indonesia, tak butuh waktu lama untuk sampai di halte Monas di Jalan Medan Merdeka Barat.
Nah, sekarang kita udah sampai Monas. Tapi Arif mana ya?
Dari halte Monas, saya harus berjalan kaki untuk menemui Natya di pintu masuk lapangan Silang Monas Barat.
Lumayan juga ya jalannya.
Lama juga ya.
Ya iyalah, pasti sampai duluan kamu karena aku kan turunnya di halte Monas.
Jadi di halte Monas di sini kan bisa jalan kaki.
Kalau kamu kan naik mobil langsung sampai.
Kamu butuh waktu berapa menit dari Ragunan ke Monas?
Sekitar 45 menit. Kalau kamu?
Aku 53 menit, jadi selisih 8 menit ya, duluan kamu ya sampai.
Ya, tapi Ri, walaupun hasil kali ini dengan kendaraan pribadi memakan waktu yang lebih singkat daripada transportasi umum, belum tentu hasilnya akan selalu seperti itu.
Karena memang tingkat kemacetan di Jakarta tidak bisa diprediksi.
Beda jam, beda hari, beda cuaca, tingkat kemacetannya juga akan pasti berbeda.
Dan bisa dibilang aku hari ini beruntung sih karena cuaca cerah, terus makanya jalanan jadi lancar.
Cepat sampai ya.
Dan bagi Anda, pilihan kembali lagi ke Anda. Jika Anda punya duit, silahkan naik mobil.
Tapi kalau misalkan ingin hemat, praktis.
Tidak perlu repot parkir, ya silakan naik Transjakarta ya, angkutan umum ya.